Aksi kejar-kejaran terjadi antara tim Satuan Gerak Cepat Rajawali Polres Metro Jakarta Timur.
Dengan dua begal di ruas Jalan I Gusti Ngurah Rai, Klender, Jakarta Timur, Minggu malam.
Petugas telah memperingatkan kedua pelaku untuk berhenti saat berupaya kabur menggunakan sepeda motor.
Dengan melepaskan tembakan peringatan ke udara.
Langkah tersebut dibalas oleh kedua pelaku dengan melemparkan parang ke arah petugas.
Kedua pelaku kemudian ditembak kakinya. Masa-masa pandemi ini, kami di Polres Jakarta Timur terus terang tetap melaksanakan kegiatan rutin penindakan terhadap pelaku-pelaku kejahatan, dan sesuai perintah pimpinan kami akan melakukan tindakan tegas terukur apabila ada yang coba-coba.
Bermain atau beraksi di wilayah Jakarta Timur. Menurut salah seorang rekan korban,
Pelaku beraksi secara beramai-ramai dengan menggunakan belasan sepeda motor.
Dan kedua pelaku yang tertangkap bertugas untuk merampas telepon genggam milik korban.
Dan mengancam dengan parang berukuran besar jika korban melawan.
Depan gang saya muter, tiba-tiba kan pas saya mau keluar.
Saya kagak berani lah gerombolan orang tiba-tiba HP-nya ambil.
Sementara itu, aparat kepolisian dari Direktorat Samapta Polda Kalimantan.
Tengah membubarkan puluhan remaja di Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Yang melakukan aksi balapan liar di tengah pandemi corona.
Meski sempat berusaha kabur dengan memacu sepeda motornya.
Namun polisi berhasil mengamankan 14 orang.
Selain itu, aparat kepolisian juga mengamankan 10 unit sepeda motor yang dijadikan balapan.
Saat diamankan, 14 orang remaja tersebut masih berstatus pelajar di bangku SMA.
Tim Liputan CNN.